Lain di dalam, lain pula di luar sidang.
Di mana ada kerumunan massa, di situlah ada kesempatan roda perekonomian berputar.
Tidak terkecuali di sidang keempat kasus dugaan penistaan agama atau penodaan agama.
Dengan terdakwa Basuki Cahayapurnama yang digelar di Auditorium Kementerian Pertanian Ragunan,
Jakarta Selatan sejak Selasa pagi.
Sidang yang diwarnai unjuk rasa dari dua kubu massa mendatangkan berkah tersendiri bagi para pedagang.
Mulai dari penjual minuman dan makanan yang laris manis.
Kemudian ada penjajah kacamata yang berupaya untuk melindungi masa dari silaunya matahari.
Hingga penjual tikar yang biasa membuka lapak di kebun binatang Ragunan.
Penjual tikar ini bahkan mendapatkan untung dua kali lipat dibandingkan hari biasanya. 80 yang habis. Saya